Perhiasan emas menjadi barang mewah yang ingin dimiliki banyak orang.
Saat ini, emas bukan hanya dimanfaatkan untuk investasi,
Tapi juga aksesori dalam menunjang penampilan.
Apalagi mendekati Lebaran, banyak warga memburu perhiasan emas.
Pemilik toko perhiasan emas pun merasakan peningkatan penjualan menjelang Idul Fitri.
Kalau buat pengunjung sih banyak, pasti meningkat ya kalau Lebaran.
Model sih banyak macam sih kita, segala model ada.
Yang fashion sih memang banyak.
Semuanya pasti ada macam-macam ya, beda-beda.
Ada yang mau cari cincin, ada yang kalung gitu.
Pasti semuanya ada yang cari.
Harga dan ragam perhiasan emas terus meningkat setiap tahunnya.
Ada beberapa jenis emas yang dijual sebagai perhiasan.
Dan yang sedang tren saat ini, emas rose gold.
Rose gold adalah jenis emas yang berbahan campuran emas dengan perunggu.
Kadang juga perak dalam prosentase takaran khusus.
Sehingga menghasilkan warna emas yang cenderung lebih kemerahan.
Toko perhiasan emas menawarkan berbagai model perhiasan.
Mulai dari motif bulat.
Yang biasa sih gelangnya ya, yang nggak begitu banyak model lah.
Namanya kita kan ibu rumah tangga modelnya yang banyak-banyak, nggak banyak model.
Biasanya kita kalau Lebaran ya.
Kan Lebaran kan ada uang lebih.
Nah, itu kita sisihin lah buat beli emas, buat invest lah.
Minat beli konsumen untuk jenis perhiasan emas memang bervariasi.
Mulai dari gelang, kalung, cincin, hingga anting.
Nah, cincin berwarna rose gold ini sedang menjadi favorit para pembeli.
Karena memang warna yang tidak terlalu mencolok dan juga unik untuk dipakai sehari-hari.
Saya sendiri tertarik dengan cincin yang berwarna rose gold ini.
Ci, mau yang ini dong.
Tuh, Alfian beliin dong.
Kalau Mbak Maudy pilih mana tuh?
Kan ada yang emas putih, gold sama rose gold.
Memang rose gold tuh lagi cantik-cantiknya sih sekarang gitu.
Dan memang kalau sekarang ini kan emas yang berwarna kuning itu lebih kayak kelihatannya.
Kayak tradisional gitu ya, kayak berat gitu.
Kayak kelihatannya hanya untuk ibu-ibu.
Ibu-ibu banget gitu ya kayaknya.
Walaupun emang udah ibu-ibu sebenarnya.
Cuman kalau emas putih itu kayak hari ini dipakai memang kayaknya lebih casual ya.
Lebih sehari-hari dipakainya.
Kan juga Dinar juga pakai yang warna putih.
Tergantung sama kebutuhan dan eventnya kali ya, Alfian ya.
Mau dipakainya untuk apa gitu.
Tapi kalau kita bicara soal perhiasan, perempuan tuh kan banyak jenisnya.
Misalkan berlian lah, permata, emas.
Kenapa Maudy pilihnya emas?
Bisa buat investasi lebih mudah ya.
Batu juga memang iya, tapi kalau emas kan memang kelihatan logam mulia tuh nilainya berapa gitu.
Bisa dipakai untuk investasi, bisa untuk dipakai juga untuk sehari-hari gitu.
Buat saya kayaknya lebih mudah aja sih dan gitu.
Investasi memang ya yang diutamakan.
Ya, antara dipakai, digunakan.
Karena memang kalau emang mau investasi sebaiknya lebih menggunakan yang logam mulia aja.
Kan emang udah ada.
Dan sebenarnya kan nggak sulit juga untuk menyimpan.
untuk pilihan kan nggak besar nggak gede nggak batangan
Banyak tuh ya batangan.
Jadi apa kayaknya efisien gitu sebagai investasi.
Oke, berarti setiap bulan atau setiap berapa bulan sekali ada budget tertentu untuk menginvestasi itu. Luar biasa loh ya.
Tergantung di transferannya Alfian ya.
Enggak selalu sih.
Memang kadang-kadang kalau ini ada hadiah-hadiah di hari spesial gitu dikasih sebagai perhiasan.
Ini untuk saya senang punya perhiasan yang ada nilainya gitu.
Misalnya ini warisan dari mama.
Emas, tapi memang ini warisan dari mama.
Jadi ada nilai investasinya tapi juga ada nilai Historisnya. historisnya.
Itu juga kalau hadiah.
Hadiah ulang tahun perkawinan ini gitu.
Jadi ada semuanya.
Tapi dengan demikian agak sulit untuk dijual ya.
Karena ada nilai historisnya.
Makanya emang kadang-kadang tetap harus ada yang untuk logam mulia sebagai investasinya gitu.
Pernah ini nggak sih buat hitung-hitungan investasi dari sekarang deh.
Berapa persen dari pendapatan atau berapa lama gitu?
Tapi memang kadang-kadang kan ada momennya juga.
Emas kan nilainya naik atau turun gitu ya.
Walaupun agak stabil.
Pada saat yang momen-momen tepat untuk membeli, kita coba beli di situ.
Momen-momen harganya lagi turun ya.
Walaupun saya bukan expert atau pakar ya untuk di bidang nilai-nilai emas ini.
Tapi kadang-kadang, "Eh Mbak, ini lagi oke nih, ini bisa untuk ini," gitu. Terus.
Tapi nggak selalu setiap bulan kayak Alfian bilang.
ada momen momennya aja
Dan itu berlebihan.
Yang mungkin menabung emas kan.
Bisa dicicil kan sekarang.
Sebenarnya sayang nggak sih Mbak Maudy gitu?
Misalnya kita udah sayang dengan salah satu bentuk perhiasan nih ya.
Kita tanpa yang bernilai historis gitu ya.
Kita sayang dengan salah satu bentuk.
Terus kemudian terpaksa karena aduh bentuknya udah nggak oke gitu.
Harus kita jual gitu.
Sementara ini barang ini sudah kita punya misalkan udah 5 tahun, 6 tahun.
sayang nggak sih buat dijual kayak gitu
Ya orangnya.
Bahkan dikasih nama loh perhiasannya.
Ya memang kadang-kadang mungkin ada hal-hal seperti itu.
Cuman kan memang kalau suka perempuan kan senang dengan yang trennya.
Apa-apa dan segala macam.
Kalau saya justru sebenarnya lebih senang mengkoleksi yang kuno-kuno sih.
Emang gayanya jadi unik.
Kalau dibanding sekarang ke toko perhiasan modelnya tuh hampir-hampir sama.
Dan semua orang pasti mungkin punya.
Kalau yang lama-lama kan.
Oh, ini kelihatannya zaman dulu nih, zaman dulu. Kayak
Kalau yang dipakai sekarang ada historisnya nggak?
Ya, ini hadiah.
Ini hadiah, yang ini enggak.
Oh ya, sama satu lagi, kalau mau beli perhiasan kadang-kadang.
Kan banyak orang yang butuh uang gitu.
Beli dong, beli dong. Aku.
Aku jualnya sama kamu aja deh, Mot.
Kan kita kenal.
Gitu, ini nilai historisnya gini.
Nggak apa-apa sih.
cuman kadang kadang kita perlu sertifikat
Sertifikat yang jelas sih.
Jadi karena kalau untuk mau dipakai sih nggak apa-apa.
Tapi kalau untuk investasi kan kita tetap perlu informasinya.
Ada surat-suratnya itu ya.
Jadi kadang-kadang kalau mau ngebantu orang.
Oke, tapi ya lihat dulu sih.
Ini mau cuma sekedar nolongin aja.
Atau emang buat dipakai investasinya.
Jadi harus jelas dengan surat-suratnya.
Tetap harus hati-hati.
Menolong boleh, tapi tetap harus mengedepankan hati-hati itu ya.
ini kadang kadang kan gitu
Aduh, kalau dijual ke toko kan sayang.
Bahkan tahu merawatnya seperti apa.
Iya, paling nggak harus tahu.
Nah, kalau ngomongin soal merawat perhiasan,
Apalagi emas itu kalau menurut saya sih tricky ya.
Kami akan tantang Mbak Maudy Koesnaedi.
Untuk ikut One Minute Tips kita hari ini ya.
Ya, sesaat lagi tetap di Good Morning.
Meningkatnya angka transaksi jual beli emas menjelang hari raya menjadi celah tersendiri untuk para pelaku kejahatan.
Selain modus perampokan, hal ini juga dapat menjadi celah bagi para pemalsu emas.
Ada beberapa cara yang bisa dilakukan untuk membedakan mana emas asli dan mana emas palsu atau imitasi.
Cara pertama yang bisa kita lakukan adalah memastikan warna pada permukaan emas batangan seragam.
Cobalah gosok di satu bagian batang emas.
Jika bagian tersebut memudar menjadi warna yang berbeda, berarti emas tersebut merupakan emas palsu.
Yang kedua, cobalah gigit sebagian permukaan emas.
Emas asli akan meninggalkan sedikit bekas gigitan.
Namun, jadikan cara ini sebagai opsi terakhir karena akan mengurangi kualitas fisik emas tersebut.
Selanjutnya, cobalah dekatkan emas dengan magnet.
Karena emas bukan merupakan bagian dari
Logam magnetik, seharusnya emas murni tidak akan tertarik oleh magnet.
Dan yang terakhir, cobalah gesek emas dengan bahan keramik seperti piring atau mangkuk.
Emas palsu akan meninggalkan jejak hitam pada keramik tersebut.
Meski sedikit terdengar merepotkan, namun cara-cara tersebut bisa mencegah Anda dari penipuan emas palsu atau imitasi.

Dia kayaknya panas. Lebih baik tuh habis ini ya, habis dipakai langsung dibersihin ya. Kemudian disikat. Kemudian disikat. Ini sih kebetulan kan permukaannya licin ya, jadi nggak terlalu ribet. Kalau yang ribet nih kayak gini-gini nih, yang ada batu matanya, yang apa gitu, nanti kadang-kadang suka di dalamnya. Iya, yang ada matanya. Itu mesti hati-hati banget tuh. Ini nggak copot kan? Oh enggak. Enggak, jangan. Ini asli kok emasnya. Nah, sambil bersihin itu, ini kan Mbak Maudy kan sering aktif nih bikin kayak opera-opera apa namanya. Nah.
Teater itu. Nah, ini rencananya mau bikin apa lagi, Mbak?
Tahun ini rencananya September ini kami akan membuat biografinya Benyamin S.
Iya, mengangkat beberapa lagu-lagu beliau.
Kita buat dalam bentuk konser teatrika bersama Teater Abang None.
Jadi Abang None Abang None ini memang selama beberapa tahun terakhir mencoba melestarikan budaya Betawi dengan berbagai bentuk teater.
Gitu. Yang kali ini Benyamin, jadi ada lagu-lagunya.
September tanggal 15 dan 16 September.
Berarti udah proses do ya sekarang ya?
Dari bulan, oh, sudah hampir akhir tahun lalu sudah latihan untuk vocalizingnya, koreografinya, treatment adegan dan sebagainya.
Kalau Sidul, Mbak?
Sidul insya Allah menurut Bang Rano katanya tahun depan akan mulai.
Berarti ditunggu ya. Itu yang ditunggu-tunggu tuh.
Kehadiran Maudy sebagai Jenab.
Kembali lagi sebagai Zainab ya, nggak.
Nanti jangan lupa rantangnya dibawa ke mana.
Oh iya, nanti dibawa deh.
terima kasih mbak maudie kostadis sudah gabung
Kusnadi sudah gabung.
Terima kasih Mbak Maudy sudah hadir di Good Morning pada pagi hari ini dan berarti usai sudah Good Morning untuk edisi hari ini.
Saya Alfian Raharjo.
Dan saya Daniar Ahri juga Maudy Koesnaedi.